Sejumlah peserta off-roader baik lokal dan nasional beradu ketangkasan menjinakkan sirkuit arena latihan tempur TNI Angkatan Laut di Grati, Pasuruan.
Tak sedikit peserta yang mengalami kesulitan bahkan gagal di tanjakan miring.
Meski tergolong ekstrim, olahraga ini ternyata digemari sejumlah kaum hawa.
Peringatan Hari Marinir ke-71, sejumlah offroader lokal maupun nasional unjuk kebolehan di arena latihan Komando Tempur Angkatan Laut Grati Pasuruan pada Minggu siang.
Kali ini memang lain daripada yang lain.
Pasalnya, lintasan sepanjang 1 km ini terdiri dari banyak tikungan tajam dan tanjakan terjal dengan kemiringan hampir 80 derajat.
Tidak ayal, banyak peserta yang sulit menerobos tanjakan maut ini.
Karena dibutuhkan teknik.
Teknik khusus untuk menaklukkannya.
Dia sangat kaget dengan lintasan ini.
Mobil tunggangannya tidak mampu menerobos tanjakan.
Dara maut ini membutuhkan waktu sekitar 5 menit, kalah dengan peserta lainnya.
Yang awalnya memang treknya aku pikir kayaknya nggak bisa naik deh atau apa.
Tapi ternyata setelah aku menjalani ternyata memang bisa.
Cuman memang mobil aku yang trouble. Kosong.
Sementara itu, event off-roader sengaja digelar di markas Marinir.
Dengan tujuan menggembleng off-roader lokal.
Nasional sehingga menjadi oven terhandal dan taktis di semua rute sirkuit.
Jadi kita bekerja sama dengan Kabupaten Pasuruan.
Dan kebetulan ini adalah untuk memeriahkan HUT Marinir yang ke.
71 dan HUT-nya Kabupaten Pasuruan yang 1087.
Rencananya, event ini akan digelar tiap tahun dengan sirkuit lintasan yang selalu beda.
Agar para off-roader tidak jenuh dan menjadi tambah pengalaman.